Membantu secara maksimal kepulangan jenazah anak Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke tanah air.
Jasad Emmeril Khan Mumtaz ditemukan di bendungan Enghalde, kota Bern, Swiss, Rabu pagi waktu setempat.
Ini disampaikan Jokowi di sela kunjungan kerja di wilayah Rumpin, Kabupaten Bogor, Jumat pagi.
Jokowi berharap pemulangan jenazah Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril dapat berjalan dengan lancar tanpa hambatan apa pun.
Sudah 2 hari yang lalu saya sudah berkomunikasi dengan Pak Ridwan Kamil untuk menyampaikan duka cita yang mendalam.
Tapi juga alhamdulillah sudah ditemukan, saya sudah perintahkan kepada Kementerian Luar Negeri.
Pada Dubes untuk secara maksimal membantu kepulangan.

Dari.
Sementara itu Kepala Staf Kepresidenan Muldoko memastikan
Pemerintah akan membantu pemulangan jenazah Emeril dari Swiss ke Indonesia.
Kementerian Luar Negeri dan Kedutaan Besar Republik Indonesia di Swiss juga telah membantu sejak pencarian.
Dan akan terus membantu hingga pemulangan jenazah.

Duta besarnya yang ada di sana telah bekerja untuk itu.
Dan berikutnya setelah ditemukan ini pasti ada atensi yang cukup besar bagaimana pemulangan jenazah ke Indonesia.